Pencarian korban dan badan pesawat Lion Air JT610 dilakukan 24 jam. Presiden tiba di Crisis Center sekitar pukul 18.15 waktu Indonesia Barat, didampingi juru bicara Presiden, Sekretaris Kabinet, dan juga Menteri Sekretaris Negara.
Menko Polhukam telah tiba terlebih dulu di airport.
Presiden sendiri memastikan pemerintah terus bekerja keras dan bekerja cepat untuk mengevakuasi korban.
Jam malam hari ini. Ini ketutup-tutupan orang. Nggak bisa, Bang. Nggak ada yang Saya sampaikan agar semua lampu yang ada dikerahkan ke sana untuk bisa segera kita menemukan.